Pengelolaan sampah di Kampung Jati Baru, Kabupaten Bandung bisa menjadi inspirasi pengelolaan sampah oleh warga.
Berkat inisiatif warga dan keaktifan unit pengelola kebersihannya, kampung ini mendapatkan penghargaan lingkungan hidup tahun 2017.
Sampah yang merupakan sebuah permasalahan berbeda ceritanya di Kampung Jatibaru ini.
Di kampung ini, warganya tidak pernah menyumbangkan sampah ke tempat pembuangan akhir.
Tidak hanya itu, sampah juga bisa menjadi sumber penghasilan.
Setiap harinya sekitar 3 kuintal sampah dikumpulkan di Unit Pengolahan Kebersihan atau UPK di RW 17, Kampung Jatibaru, Desa Jati Endah, Kecamatan Cilengkrang, Kabupaten Bandung.
Ada 580 kepala keluarga yang membuang sampah di UPK yang mulai aktif sejak 2014 ini.
Setiap KK dikenai iuran sebesar Rp10.000 per bulan.
Untuk sampah yang sudah dipilah dan Rp20.000 untuk sampah yang belum dipilah.
Sampah yang ada di UPK ini seluruhnya diantarkan langsung oleh warga agar tidak menumpuk di rumah, sehingga menciptakan lingkungan yang bersih.
Ya daripada di rumah, nah itu banyak jadi penyakit, harus ke sini aja dibawa. Gitu.
Yang Ibu rasakan kan di sini ada pengolahan sampah ya.
Buat Ibu dampaknya gimana?
Ya bagus aja gitu, jadi lingkungan bersih.
Tiap besok satu kali, sore ya satu kali gitu.
Setiap sore. Ya.
Ya, setiap sore ya.
Berapa banyak sampah sih Pak biasanya yang Bapak bawa? Ya.
Dua kresek, dua kantong, satu kantong atau dua-dua gitu.
Manfaatnya dengan sampahnya diolah di sini buat Bapak gimana sih, Pak?
Ya di lingkungan abdi itu bersih gitu, enak gitu.
Kesadaran warga RW 17 disebabkan kehadiran UPK yang tidak hanya menjadi tempat pembuangan sampah.
Tapi juga tempat pemilahan dan pengolahan sampah.
Sejak 2015, Asep Sopian merupakan satu-satunya petugas di UPK ini.
Setiap pagi mulai jam 7 dia mulai bekerja memilah sampah.
Sampah organik seperti sisa makanan ataupun dedaunan.
Didiamkan dulu selama sebulan sambil diberi cairan mikroba agar tidak bau dan cepat busuk.
Sehingga nantinya menjadi pupuk.
Pupuk ini ada yang digunakan sendiri dan ada juga yang dijual.
Sementara sampah anorganik seperti sampah bungkus rokok
Dan penyedap masakan dibakar di tungku dan menghasilkan gas helium dan juga gas metan.
Berbagai sampah lainnya seperti rongsokan, botol plastik, karung,
Dan lainnya dikumpulkan untuk kemudian dibeli oleh pengrajin atau industri pengolahan lainnya.
Asep mempelajari pengolahan sampah ini secara otodidak.
Bapak berusia 40 tahun ini kini bisa memilah 80 jenis sampah.
Dua jenisnya memiliki nilai ekonomis.
Sedangkan 28 jenis sampah sisanya bisa habis dibakar di tungku api.
Abunya bisa dijual untuk industri batako.
Dan sisa asap pembakarannya disuling ke dalam air yang digunakan untuk industri semen.
Alhasil, seluruh sampah dari kampung ini benar-benar tidak tersisa.
Dari yang awalnya hanya mendapatkan penghasilan bulanan sebesar Rp50.000.
Kini penghasilan Asep bisa mencapai 3,5 juta per bulan dari hasil pemilahan dan pengolahan sampah ini.
Saya dulu di sini di masyarakat sini dikucilkan, Pak. Anak saya main.
Aja bilangnya nggak boleh main kamu, kamu anak orang miskin, anak tukang sampah.
Mending kalau kepada saya itu jadi pecutan bagi saya untuk membuktikan ke masyarakat.
Tapi beda dengan anak.
Kalau anak itu mentalnya dapat, Pak.
Tapi ya alhamdulillah kemarin saya dapat penghargaan dari Bapak Bupati dan juga dari Bapak Camat yang menerima anak saya.
Akhirnya anak saya bilang ke saya seperti ini.
Biarin Pak, Bapak menjadi pengolah sampah di masyarakat.
Asal Bapak nggak jadi sampah masyarakat.
Berkat keberhasilannya mengurus UPK RW 17.
Kini Asep sering memberikan penyuluhan mengenai sampah ke daerah-daerah lain.
Asep berharap semakin banyak orang mau terjun langsung mengurus sampah.
Sehingga persoalan sampah bisa selesai di daerahnya masing-masing.
Dan tidak perlu dibawa ke tempat pembuangan akhir.
Wilam Nasution, Kabupaten Bandung.